Tuh, jelas banget kan rekaman gue?
Aduh, gue jadi gak sabar.
Untuk hari Senin nanti, biar kita bisa sebarin video ini.
Secara nih ya, anak IPA dan anak IPS udah jelas-jelas dilarang pacaran.
Masih aja mereka diem diem pacaran.
Sumpah berat banget.
Berat banget, berat banget, berat banget.
Kasian juga sih.
Gak mungkin lo cuman di.
Cuman bengong liatin gue.
Kalau gue diem aja dari tadi, itu namanya gue gak hidup.
Gak usah bohong deh.
Tinggal jujur lo abis ngapain aja pas gue tidur, ha?
Ngaku botol kecap.
Kalau gue mau jahat nih sama lo ya, gue udah kabur dari tadi.
Karena gue emang sebenarnya males banget nih latihan dance.
Gue gak suka ngedance.
Michelle bener ya?
Ini anehnya kelewatan nih kerupuk kulit langka nih.
Bisa-bisanya loh, lagi tidur tetep loh.
Aneh banget nih.
Kirain dari tadi marah-marah sama gue, emang beneran marah-marah.
Tau-taunya lagi tidur.
Pules banget lagi tidur.
Cabut aja lah kalau gitu.
Dadah, kerupuk kulit.
Pulang juga.
Naruh kuncinya gimana ya?
Lewat situ nggak bisa.
Lewat jendela nggak mungkin sih.
Kalau jendelanya gue buka dulu terus gue lempar kunci.
Kalau nggak gua kunci nih pintu.
Nanti kenapa kenapa nih rumah sama kerupuk kulit itu?
Yang ada besok pagi gue kena sembur sama dia.
Mau gue bangunin juga gak enak.
Kelihatan banget capek.
Serba salah gue.
Lo jadi nginep kan?
Ya jadi dong.
Kan gue udah izin sama nyokap bokap gue.
Sekarang gue mau lihat video.
Rara sama Davin.
Kalau mereka berdua itu beneran pacaran.
Dong, gue juga mau lihat.
Tuh, jelas banget kan rekaman gue?
Aduh, gue jadi gak sabar.
Untuk hari Senin nanti, biar kita bisa sebarin video ini.
Anak IPA dan anak IPS.
Udah jelas-jelas dilarang pacaran.
Masih aja mereka diem diem pacaran.
Nanti gue jadian sama Rifki.
Ya beda lah, Rin.
Ih, beda gimana?
Ya kali gue nyebarin hubungan lo sama Rifki.
Udah lo tenang aja deh.
Gue nih ya, gak akan nusuk lo dari belakang.
Udah cepetan, mana videonya?
Kita harus print foto yang gede tuh.
Biar kita bisa pasang di mading sekolah.
dan semua orang bisa liat kalo mereka itu pacaran
ya udah tuh
Ini kita mau gerebek rumahnya si Aldino atau gimana sih?
Ale ini tadi ke mana saja?
Tadi di jalan beta sudah kasih jelaskan toh.
Ale pung kepala juga angguk-angguk begini.
Beta pikir ale sudah paham.
Tadi pas lo beli sesuatu di jalan, ribet banget kang parkir.
Jadi ya gue gak tau lo beli apaan.
Udah, tenang aja.
Ini bikin mobilnya rusak gak sih?
Beta ini jadi orang juga tidak jahat-jahat sekali, kawan.
Lagi pula toh chat ini toh mudah sekali untuk dihapus.
Jadi dia tidak bisa kasih rusak dia punya warna mobil itu.
Tapi cuman
Ini akan jadi PR sekali buat Aldino kasih bersih.